Aksi dugaan pencurian jenazah dari dalam kubur baru-baru ini menghebohkan warga Bekasi, Jawa Barat.
Jenazah almarhum Aji Prabowo yang telah dikebumikan 3 bulan lalu di TPU Karangbahagia
Kecamatan Karangbahagia, Bekasi, Jawa Barat, hilang dari dalam kubur.
Polisi yang datang ke lokasi langsung melakukan olah TKP dan menerjunkan satu ekor anjing pelacak.
Dari hasil olah TKP, polisi mendapati sejumlah barang bukti.
Di antaranya rambut milik jenazah almarhum Aji Prabowo, beberapa tulang belulang,
Dan sehelai tali pocong yang tidak terbawa oleh pelaku.
Garis polisi pun sudah terpasang di lokasi makam yang dibongkar.

Jenazah. Kemudian rambut yang diduga milik jenazah, kemudian ada tulang jenazah berikut tali pocong.
Hal serupa juga terjadi.
Seorang makam almarhum Nenek Sari di tempat pemakaman keluarga Kampung Kepuh.
Desa Karangbahagia, Bekasi, juga ditemukan telah tergali.
Namun jenazah yang meninggal 2 tahun lalu.
Belum sempat diambil pelaku.
Pihak keluarga yang mendapati laporan kembali menutup kuburan sang nenek.
Keluarga almarhumah mengaku resah atas kejadian ini. Sampai bawah tuh, sampai bawah ketep-ketepnya itu kan udah tutup, tapi ketepnya itu cuma ada bongkar tiga papan. Tiga papan yang kebongkar, baru tiga papan yang kebongkar. Ya alhamdulillah kayaknya sih dalamnya belum sempat ada yang keambil gitu.
Hingga kini, polisi belum mengetahui motif pembongkaran makam ini.
Polisi masih menyelidiki.
Dugaan pencurian jenazah ini dengan memeriksa sejumlah saksi.
Mulai dari penggali kubur, penjaga makam keluarga,
Hingga saksi yang menemukan pertama kali.
Tim Liputan, CNN Indonesia.